Nggak ada hujan, nggak ada angin.
Mami malah dikasih kalung emas.
Nah, itu buktinya.
Oh, itu membuktikan.
Kalau papi cinta banget sama mami.
Gak mungkin papi bisa pindah ke lain.
Belum ngantuk nih.
Mie instan dulu.
Emang nggak boleh kecewa.
Harusnya tahu diri, ya kan?
Ya kalau sudah tidur ya enggak mungkin bukain jendela.
Atau buat Mas Bobi.
Kamu sedih ya?
Nggak dikasih kalung sama papi?
Yo ndak toh, Mas.
Bapak mau ngasih.
Ataupun tidak ngasih itu kan haknya Bapak.
Untuk apa juga Centini sedih?
Gak usah sedih.
Kamu tenang aja.
Nanti pasti ada gantinya.
Ah, ada deh.
Mas Bobi itu memang.
Bisa nyenengin hati perempuan ya.
Wah, benar-benar kelewatan Bobby.
Nggak ada pengertian sama sekali.
Diskakmat depan Mami sama Cindy.
Kenapa sih tiba-tiba papi kok romantis?

Mami penasaran deh.
Ada apa sih?
Papi memang dasarnya romantis.
Cuman kadang-kadang nggak kelihatan aja.
Biasanya setiap kali mami ulang tahun.
Papi selalu lupa.
Sekarang nggak ada hujan, nggak ada angin.
Eh, Mami malah dikasih kalung emas tuh.
Itu buktinya.
Itu membuktikan kalau papi cinta banget sama mami.
Gak mungkin papi bisa pindah ke lain.
Jangan lebay.
Belum ngantuk nih.
Mau makan mie instan dulu.
Ah, makan malam-malam kan bikin gendut.
Ya udah jangan sering-sering ah.
Ya maaf, maksudnya itu nyenengin hati Centini.
Terkumpul duitnya, Centini bisa beli kok, insya Allah.
Udah, Tin, kamu gak usah mikirin, Tin.
Nanti pasti ada gantinya.
Sekarang kamu udah malam nih.
Mas Bobi juga.
Ntar Mas Bobi masuk lagi.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Pi, maaf. Udah sih kamu ya. Maaf, maaf.
Hebat kamu.
Ngalahin papi sekali lagi. Hah?
Kan sekarang? No way, nggak.
Jangan kenceng.
Pernah nyerah. Oke deh. Udah, ayo gantian dong. Papi mau ngapain? Papi mau.
Papi gak mau dikatain pembohong.
Centini udah tidur, Pi.
Malah tadi ngobrol sama kamu.
Ya udah kalau nggak percaya.
Kok ketokane beda ya?
Udah malem nih.
Bobby mau tidur dulu ya, Pi.
Udah, Pi, makan mie nya.
Tapi nggak enak.
Emangnya bukan merek yang biasa?
Tapi.
Hah? Pahit? Hah, pahit, Pi?
Udah jangan dibahas.
Besok aja, papi ngantuk nih.
Jangan-jangan kadaluarsa, Pi.
Kalau memang kadaluarsa.
Tapi nggak demam.
Mami lihat dulu matanya.
Udah Mi, papi ngantuk Mi.
Lihat dulu matanya.
Nih, buka, buka.
Aduh, harus dicek nih besok.
Buat Mas Bobi ketinggalan loh, Mas.
Hampir aja lupa ya, Tin.
Makasih banyak ya, Tin.
Ini Centini spesial buat Mas Bobi.
Ada semur tahu tempe sama ayam goreng.
Makasih banyak ya, Tin ya.
Taruh sini dulu deh.
Kamu selain kalung emas, suka perhiasan apa lagi, Tin?
Selain kalung emas, kamu sukanya apa gitu?
Ada yang beliin kamu gelang emas, kamu gimana?
Siapa yang mau beliin, Mas?
Ya siapa? Ya Mas Bobi lah.
Boten, nanti malah ngerepotin Mas Bobi.
Enggak usah ngerepotin sih, Tin.
Mas Bobi kan masih kuliah, belum kerja.
Udah deh, Tin.
Kalau masalah itu Tini nggak usah pikirin.
Itu urusan Mas Bobi.
Seneng kan kalau dibeliin gelang emas?
Ya seneng, Mas.
Tapi mboten lah, Mas, jangan dulu.
Enggak ah, tapi kamu seneng kan?
Bobby ketahuan kartunya ya.
Mau beliin Centini gelang juga.
Iya, nggak bener nih.
Tin, makasih banyak makanannya ya.
Sobri berangkat dulu, oke?
Jangan ngebut, Mas.
Apa sih, Mi?
Papi meriksa itu kaca jendela itu.
Kotor banget, banyak banget debunya.
Kaca jendelanya kotor.
Memangnya Centini sama Mbak Rono nggak pernah bersih-bersih apa ya?
Kaca jendela depan itu nggak pernah dibersihkan ya?
Kaca jendela yang mana nggih, Bu?
Itu loh yang di depan.
Bapak barusan lihat kotor.
Kamu tuh kalau bersih-bersih.
Itu jangan jorok, sekalian kacanya juga dilapin.
Mungkin juga baru.
Karena debunya mungkin baru ya.